Otoritas Jasa Keuangan atau OJK mendorong badan usaha milik negara untuk lebih giat menerbitkan obligasi syariah atau sukuk.
Hal ini menunjukkan pasar sukuk masih kurang atraktif.
Untuk itu OJK mendorong 119 BUMN atau khususnya 53 BUMN sektor infrastruktur.
Agar lebih giat menertibkan sukuk dan menerbitkan sukuk daripada obligasi konvensional.
Meski imbal hasil lebih rendah dibandingkan obligasi konvensional,
Sukuk dinilai unggul dari sisi risiko.
Untuk itu pemerintah perlu memberi insentif pajak agar membuat sukuk lebih menarik bagi penerbit.
Presiden Jokowi menjadi Ketua Komite Nasional Keuangan Syariah, harapannya juga akan ada banyak hal yang merupakan kemudahan-kemudahan buat yang menarik buat dari sisi issuers maupun dari sisi investor, kan gitu. Karena kadang investor nggak punya banyak pilihan.
Dikatakan di Indonesia pasarnya masih belum dalam.
Sehingga kita perlu banyak instrumen.
Tapi instrumen-instrumen syariah ini juga banyak nggak dipahami oleh mayoritas penduduk.